Dan untuk membahas ataupun menakar soal tuntutan untuk kedua terdakwa sudah terhubung bersama kami.
Yang pertama adalah pengacara keluarga Brigadir Yosua, Yonatan Baskoro.
Serta ahli hukum pidana Universitas Al Azhar Indonesia, Suparji Ahmad.
Halo, selamat sore Bapak-bapak, apa kabar?
Baik, tentu harapannya dalam kondisi sehat Bang Yonatan dan Pak Supari.
Kabar baik Pak Suparji, selamat sore.
Baik, alhamdulillah kabar baik semuanya.
Saya akan ke Mas Yonatan terlebih dahulu.
Kita tahu kemudian tuntutannya adalah sama 8 tahun bagi Kuat Ma'ruf dan juga Ricky Rizal.
Apa kemudian tanggapan dari pihak keluarga maupun kuasa hukum?
Yang mau saya sampaikan di sini yang pertama adalah.
Apa pun itu tuntutan dan hukumannya tidak akan pernah mengembalikan.
Ada yang setimpal terkait dengan hilangnya nyawa almarhum.
Sekalipun harus dituntut mati.
Karena apalagi kita tahu ada RKUHP yang baru, yang bagaimana setelah 10 tahun itu bisa dianulir hukuman matinya.
Tetapi yang saya mau sampaikan di sini adalah.
Di dalam membacakan tuntutannya, jaksa penuntut umum sudah meyakini bahwasannya 340 itu sudah terbukti.
Justru yang jadi pertanyaan kami dan keluarga, ketika itu sudah terbukti, ini 340, ancaman hukumannya tidak main-main.
Tetapi kenapa justru hukumannya menurut kami tentu.
Sangat-sangat ringan, yaitu 8 tahun.
Nah, dari situ kita lihat padahal bagaimana yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Kronologis keikutsertaannya, keterlibatannya itu sebetulnya sudah sangat jelas.
Dan kami pun tidak membantah.
Tetapi yang kami heran, dengan sungguh sangat jelas jaksa penuntut umum membacakan itu dalam jangka waktu yang cukup lama tadi.
Tetapi hanya 8 tahun, tentu ini tidak setimpal.
Mas Yonatan, artinya keluarga berharap hukuman mati.
Ataupun ke seumur hidup ini untuk semua terdakwa, bukan hanya kemudian Ferdy Sambo saja sebagai terdakwa utama begitu, Mas Yonatan?
Ya, seperti apa yang saya sampaikan, apa pun itu hukumannya tidak setimpal.
Tetapi kalau kita melihat memang aktor intelektual ini kan adalah Verdi Sambo.
Tetapi keterlibatan dan perbantuan ya secara aktif begitu yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Seharusnya tidak 8 tahun begitu.
Kami tidak mau mengadili karena kami tidak punya kewenangan untuk mengadili.
Tetapi kalau kami berharap tentu masyarakat pun juga sama seperti kami keluarga, apalagi keluarga begitu.
Hukuman 8 tahun ini menurut kami terlalu ringan.
Saya rasa begitu.
Baik, saya akan minta komentar dari Pak Suparji bagaimana kemudian melihatnya.
Apalagi kalau kita lihat perannya kuat dan juga Ricky Rizal kemudian bukan menjadi.
Kalau saya meminjam kata dari Mas Yonatan adalah aktor intelektual begitu.
Seperti apa Pak Suparji?
Saya kira kuasa tuntutan itu dan berdasarkan hal yang berkaitan dengan subjektivitas pelaku.
Dan yang kedua adalah objektivitas dari perbuatan pelaku.
Jika secara objektif bahwa perbuatannya adalah terbukti.
Dan secara subjektif tidak ada alasan penghapus pidananya.
Maka tentunya adalah harus sesuai dengan bukti, fakta, dan pasal yang didakwakan.
Itu saya kira hal umumnya.
Nah, yang kedua menurut saya.
Jaksa sangat berani dalam membuat sebuah kesimpulan.
Dan jaksa terjebak dalam sebuah narasi tentang motif. Ya.
Yang kemudian itu berimplikasi, saya kira adalah bisa menyakitkan.
Karena kesimpulan yang mengatakan ada hal lain.
Itu adalah soal perselingkuhan dengan bukti-bukti petunjuk terkait.
Dengan ya terkaitan dengan misalnya tidak ada pelecehan seksual.
Dan kemudian ada pembicaraan dan lain sebagainya.
Saya kira ini adalah satu kesimpulan yang berani.
Dan kemudian tidak didukung dengan bukti yang cukup kuat.
Tapi kemudian itu juga berimplikasi menyakitkan ya.
Tentunya ya kita misalnya dalam posisi.
Di dalam posisi siapa namanya keluarga Joshua.
Dan korban dinyatakan sebagai bagian dari perselingkuhan tentu adalah menyakitkan.
Beda dengan ceritanya misalnya.
Jaksa sampai pada sebuah kesimpulan bahwa misalnya.
Joshua adalah korban dari misalnya keadaan dari misalnya para terdakwa itu.
Nah, kemudian yang ketiga menurut saya.
Bahwa salah satu yang dijadikan dasar pembuktian yang paling kuat adalah soal poligraf.
Tentang ya ketidakjujuran.
Atau kemudian tentang prosentase bohong dari masing-masing terdakwa.
Yang kemudian itu menjadi.
Satu dasar yang cukup signifikan.
Yang paling diperhitungkan dalam menentukan sebuah tuntutan.
Nah, pada sisi yang lain adalah.
Saya kira betul bahwa ketika terbukti secara sah meyakinkan.
Dan kemudian turut serta dalam pembunuhan berencana.
Tapi kemudian tuntutannya adalah 8 tahun.
Maka menimbulkan pertanyaan.
Hal apa yang meringankan?
Yang begitu jauh dari tuntutan pasal 340 tadi.
Menjadi 8 tahun.
Menurut saya ini adalah sebuah misteri.
Yang kemudian harus ada sebuah jawaban.
Logikanya apa 8 tahun tadi itu?
Apakah ada hal hal yang meringankan atau tidak.
Atau kemudian itu cukup meringankan secara drastis begitu.
Karena sekali lagi.
Bahwa jaksa mengatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Turut serta dalam pembunuhan berencana.
Pak Suparji, ini.
Saya kira juga menarik ada.
Menyamakan antara Kuat Ma'ruf dengan Ricky.
Mana kamu planning 8 tahun?
Duanya adalah pada posisi yang berbeda.
Satu adalah penegak hukum sebagai polisi.
Satu kepada sipil.
Artinya ada pertimbangan yang memberatkan kepada penegak hukum.
Dibandingkan dengan sipil.
Apa yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Dalam tuntutan ini.
Masih mengandung faktor faktor.
Yang kemudian ada unsur unsur kelemahan.
Mulai dari kesimpulan.
Mulai dari petitum.
Mulai dari buktinya.
Dan lain sebagainya.
Yang dimaui dari jaksa penuntut umum ini.
Sampai pada kesimpulan-kesimpulan.
Yang menurut saya ini adalah cukup cukup dramatis.
yang berani mengatakan
Yang berani mengatakan.
Ini kan suatu kesimpulan yang luar biasa menurut saya.
Baik, ini artinya kontradiktif begitu ya, Pak.
Pak Suparji ya.
Ketika kesimpulannya cukup berani.
Menyampaikan tanpa ada fakta yang cukup kuat menurut Anda.
Tapi kemudian dakwaannya.
Atau tuntutannya kemudian.
Masih di angka 8 tahun.
Yang menurut Anda juga masih cukup jauh pertanyaannya.
Apa kemudian faktor yang meringankan?
Jadi menurut Anda sebetulnya.
Ini langkah yang tidak sejalan kah?
Antara kemudian amar tuntutannya.
Dengan besaran tuntutannya tadi?
Ya, menurut saya bahwa antara pesita dan petitum ya, antara
Antara pertimbangan dan amarnya tadi itu.
Harus kemudian konsisten.
Mengandung unsur kekhilafan atau kemudian kekeliruan.
Kemudian yang kedua adalah.
Ketika sekali lagi.
Yang paling paling penting adalah.
Bahwa dalam pertimbangan pertimbangannya adalah.
Mengatakan secara sah dan meyakinkan.
Terlibat dalam pembunuhan berencana.
Adalah loncat.
Jadi 8 tahun.
Dalam kemudian pertimbangan-pertimbangan apa yang menyebabkan.
Itu menjadi 8 tahun tadi itu.
Bahwa yang tanya ini adalah.
Ya, pada satu sisi.
Ya, baru sekali melakukan kejahatan.
Atau kemudian Copa dan.
Tentunya itu adalah pertimbangan pertimbangan.
Yang kemudian adalah bersifat makro.
Pada sisi yang lain.
Yang bersangkutan juga.
Memberatkan adalah berbelit-belit.
Ini adalah lebih banyak memberatkan.
Daripada meringankan.
Tetapi sekali lagi.
Itu adalah kewenangan yang dimiliki oleh.
Jaksa Penuntut Umum.
Oke, saya akan ke Mas Yonatan.
Kalau tadi ini menarik.
Apa kemudian pertimbangan meringankan?
Seharusnya Pak Suparji tadi mengatakan juga.
Harusnya ada perbedaan antara terdakwa sipil.
Dan juga penegak hukum begitu.
Bagaimana menurut keluarga?
Haruskah ada perbedaan?
Misalkan pada terdakwa yang berasal dari kepolisian.
Harus lebih berat.
Mengingat ini kemudian adalah sebuah kelalaian dalam tugasnya.
Ya, siapa pun yang terlibat.
Dan terbukti bersalah.
Harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Namun jika pertanyaannya adalah
Bagaimana dengan aparat keamanan?
Tentu saja itu merupakan dasar pemberat.
Yang di mana kalau kita melihat ke KUHP kita.
Jika dia adalah pejabat negara.
Begitu ya, memiliki jabatan.
Tentu itu hukumannya sebetulnya ditambah sepertiga.
Saya sangat setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Suparji.
Jika yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum tadi.
Dasar peringannya adalah berkelakuan baik selama di persidangan.
Belum pernah dihukum sebelumnya.
Lalu apa namanya, memiliki tanggung jawab anak.
Anak yang masih kecil.
Oke lah kalau itu menjadi dasar peringan.
Kami juga tidak akan mendebat itu.
Tetapi ketika yang disampaikan adalah 8 tahun.
Dengan melihat dasar pemberatnya.
Ya tentu tidak setimpal dengan apa yang meringankan.
Apalagi sah, meyakinkan secara hukum terbukti 340.
Jadi saya rasa untuk 8 tahun ini.
Ngadi-ngadi tuntutannya kalau kata kami.
Apalagi kata keluarga begitu.
Oke, tapi sudah Anda komunikasikan dengan pihak keluarga.
Apa kemudian tanggapan dari pihak keluarga?
Kalau di paket berita tadi kita mendengarkan bahwa pihak keluarga.
Ibunya yaitu Rosti Simanjuntak mengatakan.
Harapannya adalah hukuman mati bagi semua terdakwa.
Apakah putusan atau tuntutan hari ini
Tahun kepada kedua terdakwa ini sudah bisa diterima.
Atau kemudian ada respon dan reaksi lain begitu?
Kalau kami menghubungi keluarga secara langsung.
Tim kuasa hukum memang belum ya.
Karena kita ketahui sendiri baru beberapa jam yang lalu.
Ketika putus apa namanya?
Tuntutan dibacakan oleh jaksa penuntut umum kepada Ricky Rizal.
Walaupun Kuat Maruf sudah terlebih dahulu.
Tetapi apa yang disampaikan oleh keluarga.
Tentu keluarga ini tidak menerima dengan tuntutan yang dibacakan.
Oleh jaksa penuntut umum.
Apalagi dalam hal ini tuntutannya hanya 8 tahun.
Itu sebetulnya yang sangat sedih keluarga.
Tentu itu ketika keluarga menyampaikan harus dihukum mati.
Itu adalah gejolak hati seorang ibunda dan ayahanda dari keluarga.
Hanya dihukum 8 tahun, tentu akan ada gejolak di dalam diri.
Sehingga luapan-luapan harus dihukum mati itu spontan keluar dari keluarga.
Dan ini tentu kami sangat mengerti apa yang dirasakan oleh keluarga.
Dan menurut saya sangat wajar disampaikan.
Tetapi pada dasarnya kami tim kuasa hukum dan keluarga.
Masih percaya dan optimis terhadap penegakan hukum di republik ini.
Dalam hal ini akan diputus oleh majelis hakim yang berwenang mengadili perkara ini.
Akan terus memeriksa perkara ini sampai di ujung nanti menjatuhkan vonis seadil-adilnya.
Saya masih percaya itu dan keluarga juga masih percaya itu.
Oke, oke. Sebelum kita ke sana, ini juga menarik bahwa saya akan menanyakan pada Pak Suparji.
Ketika dari perspektif hukum pidana begitu Pak.
Tadi disebutkan bahwa ada semacam relasi kuasa psikostruktural.
Ada kemudian pola patron klien antara Verdi Sambo dan juga terdakwa lainnya.
Apakah ini sebetulnya bisa menjadi dasar untuk kemudian
Hanya tuntutan 8 tahun saja atau jangan-jangan bisa lebih tinggi?
Namun tidak sampai 20 ataupun hukuman mati atau seumur hidup misalkan.
Ya, dalam konteks pertanggungjawaban pidana.
Itu kan menganut antara lain alas pidana.
Berupa alasan pembenar atau kemudian alasan pemaaf.
Alasan pembenar itulah yang kemudian faktor faktor eksternal.
Yang menyebabkan misalnya seseorang melakukan suatu tindak pidana.
Apakah daya paksa, paksa, perintah jabatan, dan lain sebagainya.
Tidak pada konteks soal relasi kuasa.
Kalau kemudian jabatan atau perintah atasan.
Dikonstruksikan sebagai satu relasi kuasa.
Itu pun bisa dilihat relasi kuasa dalam konteks menjalankan apa.
Tentunya yang kemudian bisa ditolerir itu adalah ketika ada sebuah perintah.
Yang itu dalam rangka bila kepentingan umum.
Membela kepentingan banyak, bela kebenaran.
Dalam pun melampiaskan dendam.
Dalam konteks aspirasi ambisi pribadi dan lain sebagainya.
Jadi menempatkan relasi kuasa sebagai kemudian.
Yang dikonversi dari sebuah perintah jabatan.
Saya kira adalah tidak proporsional.
Karena apa lagi? Karena sekali lagi.
Perintah jabatan tadi, perintah atasan tadi adalah.
Di luar dalam konteks yang dibenarkan secara hukum.
Misalnya, yang dibenarkan untuk kemudian melakukan sebuah perbuatan melawan hukum.
Misalnya ketika seseorang diperintah oleh atasannya untuk menembak pencuri,
Karena pencuri tadi membahayakan masyarakat.
Tetapi kita lihat konstruksi kasus ini kan bukan dalam rangka itu.
Dalam rangka sebuah dendam dan lain sebagainya.
Dalam rangka sebuah emosi dan lain sebagainya.
Menurut saya relasi kuasa adalah.
Sebuah justifikasi pembelaan yang sebetulnya tidak personal gitu loh.
Oke, hanya kemudian justifikasi begitu ya.
Pak, kalau kemudian kita lihat hari ini masih di Pak Suparji.
Ketika kita melihat tuntutannya adalah 8 tahun.
Dan kedua terdakwa maupun pihak terdakwa diberikan waktu.
Untuk memberikan nota pembelaan ataupun pledoi pada minggu depan.
Apakah akan seperti apa?
Akan seberapa jauh nanti kemudian kemungkinan putusannya?
Apa jangan-jangan lebih rendah dari 8?
Tuntutan ini, Pak?
Ya, ini apa tuntutan dari jaksa penuntut ini kan umpan-umpan lambung.
Yang kemudian bisa disambut dengan baik oleh pembela, oleh penasihat hukum.
Hal-hal kemudian bisa dijelaskan dalam pledoi nanti itu.
Ini yang saya katakan sebagai satu umpan lambung.
Misalnya, ketika kemudian menarasikan.
Adanya sebuah perselingkuhan.
Maka itu kan mudah dibantah gitu loh.
Yang kemudian kita khawatirkan.
Dan pada sisi yang lain adalah ketika kemudian mengandalkan pada poligraf kita.
Itu juga adalah bukan sebuah buktian secara material, secara meyakinkan.
Karena hanya sebagai alat bantu saja, alat bantu pembuktian saja.
Jadi itu yang saya katakan tadi.
Memberikan celah, memberikan ruang pledoi yang begitu luas.
Namun tentunya ada kemungkinan bahwa.
Berdasarkan tadi itu, bisa bonusnya lebih rendah, bisa juga all triple.
Artinya melebihi dari tuntutan.
Dan itulah yang kemudian kita harapkan dari majelis hakim.
Untuk memberikan putusan yang seadil-adilnya.
Meskipun di luar tuntutan yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Kemungkinan itu masih ada karena tadi hakim sudah punya keyakinan sendiri.
Baik, ini menarik kemudian Anda mengatakan.
Anda menggunakan frasa umpan lambung begitu.
Apakah ini kemudian menjadi kekhawatiran bagi Mas Yonatan dan juga pihak keluarga?
Tapi jangan langsung dijawab.
Usai jeda kita akan lanjutkan dialog bersama dengan Mas Yonatan dan juga Pak Suparji.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Masih bersama dengan Mas Yonatan, pengacara keluarga Brigadir Yosua.
Serta Pak Suparji, ahli hukum pidana.
Kita masih akan melanjutkan dialog pada sore hari ini.
Mas Yonatan, tadi sebelum jeda Pak Suparji mengatakan.
Jangan-jangan ini menjadi umpan lambung, menjadi celah begitu.
Apalagi dengan menggunakan narasi perselingkuhan.
Akan mungkin sekali menjadi pleido yang bisa meringankan begitu nanti di putusan.
Seperti apa kemudian kekhawatiran hal itu dari keluarga? Ya, terkait dengan pembuktian yang dilakukan oleh jaksa penuntut umum untuk membuktikan pasal 340 tadi sudah saya sampaikan, itu sebetulnya sudah jelas ya. Tetapi memang ada yang ingin saya garis bawahi terkait dengan celah-celah tersebut. Tentu ya pasti apa yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum akan dibantah semua oleh penasihat hukum para terdakwa, itu sudah menurut saya suatu kepastian begitu, karena bagaimana tidak, itu adalah pembelaan terakhir di dalam persidangan sebelum nanti majelis hakim memutus, meskipun nanti misalkan ada replik duplik ya. Tapi yang mau saya sampaikan di sini, kami tetap percaya bahwasannya untuk 340 ini dan keterlibatan para terdakwa yang lain sebetulnya sudah tidak terbantahkan. Tergantung memang sekarang bagaimana.
Bagaimana majelis hakim dalam melihat fakta-fakta di persidangan dengan alat-alat bukti yang telah disampaikan di dalam persidangan, begitu juga dengan keterangan saksi dan para terdakwa, menarik kesimpulan bertentangan atau tidak dengan keyakinannya begitu. Sehingga dalam hal ini terserah penasihat hukum dari pihak terdakwa menyampaikan pledoi, tetapi kami kembali lagi, rasa kepercayaan kami masih sangat tinggi terhadap majelis hakim untuk mengadili kasus ini sesuai dengan yang seharusnya. Oke, terakhir Mas Yonatan, apakah kemudian rasa optimisme itu masih akan juga Anda, keluarga, pihak kuasa hukum sematkan untuk kemudian esok pada sidang tuntutan pada Ferdy Sambo dan juga PC? Memang kekecewaan itu sangat besar kami alami saat ini ketika kami mendengarkan tuntutan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum hanya 8 tahun terhadap
Terdakwa Ricky Rizal dan Kuat Maruf yang notabene keikutsertaannya, keterlibatannya di dalam perkara ini sudah sangat jelas disampaikan oleh jaksa penuntut umum. Nah, itu kami sempat khawatir bagaimana dengan besok gitu. Ini terdakwa Ferdy Sambo, PC begitu ya. Nah, ini justru
Justru akan menjadi perhatian yang sangat khusus bagi kami keluarga untuk melihat bagaimana jaksa ini serius dalam membuktikan dakwaannya, terutama dalam penanganan kasus ini. Sehingga untuk besok, sampai saat ini kami masih menanti-nanti dan kami masih percaya bagaimana itu hukum kita ini bisa ditegakkan ya, asas keadilan, kepastian hukum dan kegunaan bagi masyarakat. Jadi bagaimana bisa nanti ketika setelah perkara ini jangan sampai ada lagi yang begini-begini. Nah, itu kan juga tergantung dari hukuman yang akan diberikan nanti, termasuk juga dengan tuntutan yang disampaikan oleh jaksa. Baik, pertanyaan yang sama. Oke, pertanyaan yang sama saya lempar ke Pak Suparji. Seperti apa kemudian jika melihat hari ini Anda
Dan tentunya adalah mana tuntutan bisa berimbang dengan berbagai macam gaduhan, keguncangan di masyarakat dan lain sebagainya. Dan yang kedua, saya juga tidak memperkirakan bahwa menyamakan antara Ricky dan Kuat Ma'ruf karena dalam posisi yang berbeda antara penegak hukum dan kemudian sipil. Dan yang ketiga, saya pernah membuat sebuah prediksi bahwa yang paling tinggi adalah FS, kemudian yang kedua adalah PC, dan yang ketiga adalah Eliezer, kemudian yang keempat adalah Ricky, kemudian yang kelima Kuat Ma'ruf. Tetapi hal ini adalah Ma'ruf dan Ricky ada dalam posisi yang sama. Artinya apa? Memang ini di luar ekspektasi. Mudah-mudahan bahwa yang lain tidak terlalu bergeser. Karena apa? Mengingat
salam sehat selalu bapak bapak sekalian
Seperti apa, apalagi esok dan juga lusa adalah tuntutan bagi Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi. Tentu kita akan mengawal sampai akhir. Terima kasih Pak Suparji, ahli hukum pidana Universitas Al-Azhar Indonesia, dan juga Mas Yonatan Baskoro, pengacara keluarga dari Brigadir Yosua telah bergabung bersama kami. Selamat sore, salam sehat selalu Bapak-bapak sekalian. Sore. Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.